Sepanjang tahun 2020, Telkom secara aktif terus mendukung upaya pemerintah dalam penanganan COVID-19.
Dan pemulihan ekonomi nasional melalui dukungan konektivitas, platform, aplikasi digital, dan juga bantuan sosial.
Meski industri telekomunikasi terdampak adanya pandemi COVID-19,
Dalam rapat umum pemegang saham tahunan yang digelar hari Jumat 28 Mei 2022.
Laba bersih sebagai dividen kepada pemegang saham.
Nantinya, pemegang saham akan menerima Rp168 dari setiap saham yang akan dibagikan paling lambat 2 Juli.
dalam rapat umum pemegang saham yang digelar hari jumat dua puluh delapan mei dua ribu dua puluh satu
Atau angka absolutnya kira-kira di 168,01.
Rupiah per saham. Kalau kita bandingkan dengan
Tahun lalu, nilai dividen per sahamnya tumbuh sekitar 9%. Untuk capex tadi sudah saya jawab di pertanyaan sebelumnya.
Sejalan dengan upaya transformasi menjadi digital telecommunication,
Telkom Group tetap memperluas meningkatkan infrastruktur digital connectivity.
Memperkuat platform digital, dan mengembangkan berbagai layanan digital.
Guna memberikan digital customer experience terbaik.